kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
kita ke rumah
kita ke rumah
Sampai jumpa.
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
Aku.
Aku.
Sampai jumpa.
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
kita ke rumah
Sampai jumpa.